Di bukunya Uges ini juga bukan saja hanya sayur-sayuran ya, tapi juga saya lihat ini ada ikan juga ya.
Ada ikan.
Ada olahan ikan juga tanpa garam. Tapi ya memang ikannya kan harus fresh, harus segar.
Itu sambelnya enak banget.
Sambal apa itu?
Oh, cabe itu ada. Ini kan
Ya, bawang putih, kunyit dipanggang sebentar.
Nah, pada intinya adalah diet kenyang ala Huges ini bentuk terima kasih juga nampaknya untuk petani dan juga nelayan.
Nah, bicara tentang para nelayan, jadi kemarin itu ada satu event Pekan Nasional Petani Nelayan ke-15 yang kembali digelar.
Ya, Good Morning mengajak Anda lebih dekat untuk melihat nih kira-kira bagaimana perhelatan 5 tahun ini berlangsung.
Kok mukanya masih ke saya aja ini?
Oh, nah ini dia.
Oke, nah forum terbesar bagi para pelaku.
Agribisnis dan juga maritim tahun ini digelar di Kota Banda Aceh selama sepekan.
Mulai tanggal 6 hingga 11 Mei, forum ini mempertemukan 35.000 peserta dari seluruh penjuru Nusantara.
Pekan Nasional 15 tahun ini diharapkan mampu membangkitkan semangat petani dan nelayan untuk menuju kemandirian, ketahanan, serta kedaulatan pangan Indonesia.
Ada yang berbeda di Kota Banda Aceh pada 6 hingga 11 Mei mendatang.
Sebuah ajang 5 tahunan yang dihadiri para pelaku agribisnis dan maritim kembali digelar.
Lebih dari 30 ribu tamu dari seluruh penjuru tanah air hadir di ajang Pekan Nasional ke-15 ini.
Presiden Joko Widodo bahkan mengingatkan arti penting petani dan nelayan dalam kehidupan.
Kalau nggak ada petani yang bekerja keras, kita mau makan apa?
Kalau nggak ada nelayan yang bekerja keras, kita mau makan ikan apa?
Waduh, ini petani pinter banget ini.
Udah sepedanya diambil. Udah. Enggak dipakai.
Pekan Nasional menjadi salah satu wadah pertemuan seluruh petani, nelayan, dan petani hutan berprestasi, sekaligus tempat bertukar pikiran.

Peserta dan pengunjung bisa mengikuti beberapa pameran seperti pameran hasil perikanan, hasil pertanian dan kehutanan, produk peternakan, serta teknologi dan aplikasi pendukung.
Jujur kami kaget mendengar tadi petani-petani setelah diwawancara oleh Bapak Presiden.
Ternyata kenaikan produksi jagungnya mereka itu dari 4 ton menjadi 10 ton.
Ini kan lompatan yang luar biasa.
Kemudian kita hubungkan BPS hasil yang dirilis kemarin bahwa pengangguran di pedesaan menurun.
Ini luar biasa.
Karena kita gerakkan pertanian.
Kalau pertanian ini kuat, insya Allah ekonomi negara kita kuat.
Terkait evaluasi agribisnis dan hasil laut negara, pemerintah masih punya beberapa pekerjaan rumah yang harus diselesaikan.
Antara lain membangun waduk irigasi, embung-embung, lahan tidur,
Dan juga kerjasama dengan berbagai pihak untuk meningkatkan teknologi pendukung produktivitas petani dan nelayan di Indonesia.
Penas tahun ini diharapkan bisa menjadi tonggak pengawal nawacita Presiden.
Di mana Indonesia di tahun 2045 kembali bisa menasbihkan diri sebagai negara yang melakukan swasembada pangan dan hasil laut.
Sebagai salah satu negara agraris dan maritim terbesar di dunia.